Terus mau lo apa?
Kalau dia suruh lepasin, ya lepasin.
Tau gak?
Berani lo sama gua?
Eh Mun, dari tadi bengong terus lo.
Apa pulang aja?
Pulang aja yuk.
Ini kan masih siang.
Udah gak apa-apa deh.
Kagak semangat gue nih, Jal.
Romannya lagi jatuh cinta nih.
Penjara.
Tau dari mana lu?
Kelihatan dari muka lu.
Raut wajahmu tak bisa berbohong.
Perasaan gue ke si Bara itu.
Gue beneran pengen temenan sama dia.
Tuh, bener kan?
Jali gitu loh.
Antara cinta sama benci.
Nggak ada bedanya.
Jaraknya deket banget.
Gak enak ini perasaan gue.
Gak enak bagaimana ya?
Masalahnya gue juga bingung.
Cerita keluhnya tuh bagaimana?
Kita pulang aja yuk.
Meng, lu dorong yang bener, Meng.
Yaudah lu dorong aja yang bener.
sama sama tak pacat kok
Mendingan lu ikut gua sekarang.
Wah.
Lepasin temen gue.
Lo tuh bener-bener perempuan yang gak tahu diri ya.
Udah dibilangin jangan deketin cowok gue.
Masih aja nggak deketin.
Siapa yang ngedeketin pacar lo?
Kayaknya gue harus pakai tindakan.
Supaya lo ngejauh dari Bara.
Ya Allah, gerobak.
Gerobak Mumun dirusak orang.
Iya bener, Mas Bara.
Tapi Iem juga nggak jelas sih ceritanya gimana.

Kayaknya sih ada yang ngeroyok Bang Jali sama Mbak Mumun.
Mbok, terus Mumun gimana, Mbok?
Aduh, kalau masalah itu mah.
Iyem juga nggak tahu, Mas Bara.
Udah, bara.
Mendingan sekarang kamu cepet tengok ke Cimumun.
Iya, buruan Mas Bara, cepetan.
Mudah-mudahan Mumunnya nggak apa-apa ya, Bi ya.
Iya, mudah-mudahan ibu nggak kenapa-napa ya, Bu.
Udah ngapa Mun?
Jangan dipikirin baik.
Ntar kalau ada rejeki kita beli lagi tuh gerobak.
Ya lamun.
Namanya juga musibah, kita kagak tahu kapan jodoh mau datang.
Pokoknya Mumun janji deh.
Kalau misalkan uangnya udah kekumpul ya, kita beli gerobak baru, Mak.
Beneran bro, janji.
Eh, itu mah urusannya si Jali.
Lu pokoknya pikirin kuliah.
Emak tetep pengennya lu jadi dokter.
Kagak mau jadi penyanyi dangdut.
Tapi kan yang menghasilkan sekarang itu cuma nyanyi.
Tapi udah deh, jangan dipikirin.
Ya namanya juga kepikiran, Mak.
Mana gue tahu. Ayo kita lihat.
Emak duluan dah.
Mau ketemu sama Mumun, Mak?
Maksudnya apa sih, Mon? Kita nggak boleh saling kenal?
Ya itu maksudnya.
Gue gak ngerti deh.
Gue tuh salah apa sih, Mun?
Bar, lo itu gak salah apa-apaan ya.
Cuman permasalahannya jarak lu itu sama gue terlalu jauh.
Jadi lu gak pantas jadi teman gue.
Gue makin gak ngerti deh.
Itu juga lu ngerti.
Gue bakal gak ngerti.
Soalnya gue gak mau tahu kalau misalnya gue gak terima kalau misalnya lo ngejauhin gue tiba-tiba.
Lu kagak boleh egois jadi orang.
Siapa sih yang egois?
Lu tuh yang egois tau gak?
Pokoknya gue gak terima kalau misalnya lu tiba-tiba ngejauhin gue.
Lo kenapa sih? Kayak orang baru kenal aja.
Bara, gue lagi gak pengen diganggu ya.
Lagian kan lo udah punya cewek.
Nanti kalau misalkan cewek lu ngeliat pacarnya lagi ngomong berdua sama cewek lain, gimana tuh perasaannya kira-kira?
Ya lo bodo amat, tapi gue yang mikirin.
Gue kagak mau deh nanti dibilang sebagai cewek perebut cowoknya orang.
Hari ini aku pulang bareng kamu ya.
Tapi sebelum pulang, kita ke restoran dulu.
Aku lapar banget ya.
Yongki, Yongki.
Yongki mau ke mana?
Abang Yongki selalu siap nganter Nona Manis ke mana pun pergi.
Ya udah gini buruan.
Yaudah, tunggu di sini dulu ya, Mun.
Gue mau ngambil motor dulu di parkiran.
Iya udah cus buruan.
Kamu pulang sendiri aja ya.
Maksud lo apa sih, Mon?
Lo bersikap kayak gitu ke gue?
Bersikap kayak gimana, orang gue biasa aja.
Bar, masa lo masih belum ngerti juga sih?
Gue tuh sekarang pacarnya
Pacarnya si Yongki ya?
Jadi nggak lucu dong kalau misalkan Yongki itu ngeliat ceweknya berduaan sama cowok lain.
Emang bener ya lu norak tau gak?
Terus kenapa lo masih mau temenan sama orang norak, sama orang kampungan?
Ada apaan, Mun?
Enggak ada apa-apaan.
Yuk, balik yuk.
Gue belum selesai ngomong, Mun.
Yaudah lu mau ngomong apa lagi sih?
Udah jelas semuanya, Bar.
Ya, mendingan sekarang lu cari tuh cewek lu si Angel.
Lu ajarin dia gimana cara sopan santun ke orang lain.
Sakit ah.
Terus mau lo apa?
Kalau dia suruh lepasin, ya lepasin.
bawel lo tau gak
Cowok lo jangan ikut campur ya. Udah.
Nih tehnya nih.
Jangan sampai keburu dingin.
Alhamdulillah, Mas sehat.
Yaudah, Bara ngobrol aja sama si Jali.
Emak lagi masak di dalam.
Kenapa nggak beli aja sih?
Produk dangdutnya?
Daerah Parung kan banyak yang jual.
Itu kan mahal, Bang.
Kita mana ada duitnya.
Yaudah deh, gini aja.
Gue kasih duitnya, lo tinggal beli ya.
Jadi kan tinggal pakai.
Bang Bara nggak usah bikin gara-gara lagi deh.
Kasian si Mumun, Bang.
Kalau dia ketumpuan lagi gimana?
Maksudnya apa, Jel?
Emang Bang Mara belum tahu ceritanya?
Begini, Bang, ceritanya.
Gerobak kita itu dihancurin gara-gara Angel cemburu sama Mumun.
Dipikir Angel tuh Mumun ngerebut pacarnya.
Padahal Mumun udah ngejelasin bahwa.
Mumun sama abang cuma temenan.
Dia langsung nyuruh temen-temennya tuh ngebakar gerobak kita.
Berarti Angel yang ngerusakin gerobak abang?

Nah, sejak saat itu bang, Mumun janji bakal ngejauhin abang.
Soalnya kalau dia nggak janji kayak gitu,
Hidup kita berdua terancam, Bang.
Abang tahu kan adat Angel kayak gimana.
Dia main rusak-rusakan, Bang.
Kalau rumah ini dirusak gimana?
Tinggal di mana kita?
Keterlaluan banget sih Angel.
Apaan?